Jika di segmen tadi sebelumnya kita lihat ada ular yang dibuat menjadi teman panggung begitu ya.
Kali ini 40 ular piton Borneo dilepas liarkan ke hutan konservasi Samarinda Minggu sore.
Supaya ada keseimbangan begitu ya. Indra, pelepasan ini ditujukan untuk pelestarian hewan yang merupakan endemik Kalimantan.
Puluhan anggota komunitas Samarinda Reptil melepasliarkan ular piton di kawasan hutan konservasi Kebun Raya Binatang Samarinda.
Panjang ular yang dilepaskan mulai dari 5 cm hingga 4 meter dengan jenis retik Borneo dan salva.
Salah satunya untuk melestarikan hewan, yaitu reptil, terutama ular dan salva.
Makanya kita lepas ini, salah satu rilis yang kita rilis adalah Retik Borneo dan Salpa Borneo yang memang habitatnya asli dari Kalimantan.
Sejumlah pelajar ikut serta dalam pelepas liaran reptil tersebut.
Rasanya pertama gemetaran sih, takut, tapi lama-lama bisa juga.
Dengan harapannya pelepasan ini apa?
Biar ekosistem di Samarinda ini lebih baik lagi. Jadi nggak punah gitu nah.
Ular-ular tersebut berasal dari pembiakan dan tangkapan warga di berbagai daerah di Kalimantan.
Selain itu, komunitas ini juga melepas dua biawak.
David Andriawan, Samarinda.